Partai Gerindra memastikan Ketua Umum Prabowo Subianto sehat dan siap maju Pilpres 2019.
Gerindra mengaku tengah melakukan penjajakan koalisi dengan sejumlah partai untuk mengusung Prabowo sebagai capres.
Elit Gerindra membantah isu yang menyebutkan Prabowo dilarang oleh keluarganya maju sebagai capres 2019 karena tengah sakit.
Elit Gerindra memastikan hal tersebut fitnah yang sengaja dihembuskan untuk menurunkan elektabilitas Prabowo.
Elit Gerindra juga memastikan penjajakan koalisi terus dilakukan dengan PKS dan PAN.
Selain itu, Gerindra masih membuka pintu komunikasi dengan partai yang belum memutuskan untuk mengusung Jokowi pada Pilpres nanti.
Soal posisi cawapres, Gerindra akan mempertimbangkan faktor elektabilitas calon pendamping Prabowo yang bisa turut mengerek suara.
Selain itu, Gerindra akan duduk bersama mitra koalisi untuk membahas calon pendamping Prabowo.
Fitnah dari mana itu hoax? Saya kira nggak ada itu sama sekali.
Jadi saya sampaikan Pak Prabowo dalam kondisi sangat fit, bahkan lebih fit lagi gitu untuk menghadapi Pilpres 2019.
Dan tidak satupun dari keluarganya yang menyatakan tidak setuju, semuanya mendukung.
Akunnya di media sosial yang menyebarkan berita tersebut sudah ditemui, Pak. Apakah akan ada langkah hukum selanjutnya kepada pemilik akun tersebut?
Ya pastilah itu fitnah.
Ya pasti itu orang-orang suruhan supaya.
Demoralisasi, tapi tidak ada. Kami ini solid kok akan mendukung Pak Prabowo.